Memasak seperti layaknya chef sudah biasa kita lihat.
Namun kini ada seorang chef yang bekerja di salah satu hotel di Bogor, Jawa Barat.
Memasak sambil nge-DJ atau memainkan musik beat.
Wah, seperti apa ya aksinya?
Karena ini agak sulit ya, fokusnya satu saja sudah susah, ini harus dua.
Kita lihat sama-sama liputannya.
Dalam ajang festival kuliner tahunan yang diselenggarakan di Hotel Aston Imperial, Bekasi, Jawa Barat.
Chef Wisnu Untoro memperagakan gayanya mengolah masakan sambil menjadi disc jockey.
Chef yang sudah 27 tahun berkecimpung di dunia masak memasak ini.
Selain piawai menyajikan dan membuat menu makanan.
Dirinya juga punya keahlian memadukan lagu dan menempatkan beat yang tepat saat memasak.
Walaupun memasak sambil memainkan musik, namun makanan yang dibuatkan selalu enak.
Karena menu-menu yang ditawarkan sering kali masakan khas Indonesia.
Dan juga Eropa.
dan juga eropa
Tak heran apabila pengunjung dalam festival kuliner tahunan tersebut.
Chef Wisnu atau yang akrab dipanggil Chef DJ.
Menjadi tontonan tersendiri yang berbeda dalam penyelenggaraan Archipelago Internasional tersebut.
Karena keunikannya memasak sambil memainkan musik beat.
Emang saya chef dulu 27 tahun untuk masak.
Terus karena saya hobi musik, akhirnya saya membeli perangkat DJ-nya.
Jadi itu termasuk saya juga sekolah DJ juga di Yogyakarta.
Jadi memang harus semua.
Maupun dari masakan kita juga harus belajar juga.
Jadi masakan maupun nge-DJ kita harus belajar teknik-teknik.
Kalau untuk dasarnya mixing dulu, teknik mixing, pergantian lagu.
Chef Wisnu sendiri merupakan salah satu peserta dalam kompetisi festival.
Yang diselenggarakan Archipelago International.
Dengan menampilkan beberapa kategori.
Di antaranya kategori black box, food truck, dan meracik minuman.
Yang bertujuan mengasah bakat chef Indonesia.
Agar tidak kalah oleh chef dari berbagai negara.